Siap. Saya ditanyain Kang Mus, harus.

Om.
kita gak tau harus cari mereka kemana
saya belum telepon usep
kenapa gak kamu telepon
saya gak punya nomor hp usep
saya kenapa kang
Kita lolos.
Persiapannya? Sudah.
Bang. Eskus itu gelar sarjana.
Bukan gelar sarjana, tapi singkat.
Nama bapak saya.
Tuh kan, mereka sembunyi di sini.
Mau apa ke sini?

Mengeroyok saya.
denny sama temen temen saya yang lain gak ada
Hari nggak ganti baju. Saya udah.
2 hari. Saya 3 hari.
Empat. Sampai kapan kita di sini?
Mana saya tahu. Kasihan.
Emak saya nggak bisa saya telepon, nggak bisa nelpon.
Saya. Saya sama Boris.
Bukan cuma punya emak, tapi punya istri.
Juga. Cuy sama Jack nggak bisa telepon.
Juga nggak bisa ditelepon. Kang Darman bakal.
Kita nggak? Kita nggak tahu sekarang.
Mereka di mana? Kang Darman.
Bakal nyari kita nggak? Kita nggak tahu harus.
Mereka ke mana? Saya belum menelpon Usep. Kenapa nggak kamu telepon?
Saya nggak punya nomor HP Usep. Kamu. Saya kenapa, Kang?
Kamu punya nomor HP Usep?
Enggak, Kang. Saya juga nggak punya.
Nomor HP Usep. Tasik, Tasik, Tasik. Tasik. Tasik, Tasik, Tasik. Tasik. Tasik, Bu.
Enggak, saya nyari.
Denny. Denny? Iya. Kenal.
Denny? Kenal? Saya emaknya. Saya.
Asep, temennya Denny. Denny nggak ke sini?
Sama hari ini dia udah.
3 hari nggak ke sini. Denny.
Ke mana ya? Nggak tahu.
Saya juga bingung. Denny.
Sama teman-teman.
gak ada yang kabur
Nggak ada. Bagus. Kalian masih komplit.
Gak ada yang kabur.
Meskipun pintu terbuka.
Buka. Ini sarapan kalian.
Perut saya udah gak karuan rasanya.
Udah 4 hari nggak ada yang keluar.
Mungkin sudah busuk di dalam.
Di sini ada WC, tapi udah nggak berfungsi.
Mungkin mereka semua nggak ada yang bisa dihubungi.
Tapi mungkin masih ada yang di terminal.
Ke terminal? Kan saya bilangnya, mungkin masih ada yang di terminal. Itu artinya kamu harus ngecek ke.
Terminal. Itu kamu tahu. Kenapa masih nanya? Maksud saya khawatir nanti ada yang ngejar lagi.
Seperti kemarin. Kamu mau jadi pengecut yang sembunyi di lubang semut. Sekarang berangkat.
Atau sekarang kalian saya sikat.
Kamu ganti nomor HP?
Bukan ganti nomor, HP-nya nggak ada.
Terakhir habis ketemu kamu.
Habis cerita kemarinnya saya ditodong.
Saya dikeroyok orang.
Dikeroyok berapa orang?
Ada yang kamu kenal?
Cuma tahu orangnya aja.
Gak tahu namanya.
Orang yang HP-nya saya ambil di tukang bubur.
Waktu saya ngambil HP dia.
Begitu ketemu lagi.
Kemarin kita ketemu di tukang bubur.
Soalnya dia bertiga.
Jangan-jangan kamu yang ngambil HP saya.
Terus dia ngejar.
Terus dihajar habis-habisan.
Terus HP saya gantian.
Diambil sama dia.
Terus rencana kamu gimana?
Pengaturan buat di jalanan.
Semua ada enam orang.
Itu kalau abang setuju.
Saya kan selain ngurus jalanan.
Ngurus pasar juga.
Terima kasih, Bang.
Ada tiga orang yang diduga.
Yang ada di pasar.
Orang kita kabur semua.
Tapi kalah fisik.
Yang menyerang itu siapa?
Salah satunya bekas anak buah Kang Mus.
Bekas anak buah Kang Mus.
Yang dua lagi belum tahu.
Mungkin anak buah Kang Mus juga.
Kita ketemu di jalan aja.
Kalau ketemu di kantor kamu.
Saya takut ketemu Kang Mus.
Itu buat olahraga?
Kalau mereka balik lagi gimana?
Sudah saya antisipasi.
Ada tambahan 4 personil.
Orang kita yang sementara.
Masih menunggu tugas di terminal.
Didu sama Ijal.
Mereka bergabung dengan orang yang sebelumnya kita tugaskan di sana.
Jejen dan Ujo.
Sekian laporan saya hari ini.
apakah adanya zamannya elle yang berkulit apa dibawa
Udah di tempat kerja.
Maaf, ganggu sebentar.
Iya, ada apa?
Saya kemarin nelfon Ami, ngasih tahu kalau Pak Junaedi, kamu sama saya mau nolong dia biar lepas dari bos saeb.
Tapi dia bilang gak perlu.
Saya kaget dengarnya.
Dari kemarin sore sampai malam, sampai pagi tadi, jadi kepikiran terus sama saya.
Jangan-jangan Ami gak mau ditolong karena udah mulai menikmati kerjaannya.
Terlambat 7 menit.
Selamat pagi, Pak.
Ami mungkin sekarang sudah menikmati pekerjaan barunya.
gugu bilang ke dia
Bilang ke dia.
Alhamdulillah.
Kita mau bantu supaya dia lepas dari bos saeb.
Ami bilang gak perlu.
Kamu nganter nginang aja dulu.
Begitu selesai, langsung kasih kabar.
Nanti kita mampir ke pasar.
Kamu suka sama kerjaan ini?
Biasa aja sih.
Gak pengen punya kerjaan yang biasa-biasa.
Aja.
Pekerjaan seperti orang pada umumnya.

Jadi karyawan biasa aja juga nggak.

Syukur-syukur dapat yang sesuai latar belakang pendidikan aku.
Biar ijazah aku berguna.
Terus kenapa nggak nyari pekerjaan kayak gitu?
Pertanyaan kamu salah.
pertanyaan yang bener gimana
Pertanyaan yang benar gimana?

Kamu udah coba nyari pekerjaan kayak gitu?
Kamu udah coba cari pekerjaan kayak gitu?

Sejak aku lulus kuliah.
Aku terus nyari.
Sampai aku putus asa.
Terus ketemu Ami sama Sinta.
terus ketemu ami sama sinta
Hai.
Mereka nawarin kerjaan di biro jasa pemindahan uang.
Kerjaan yang gak ada hubungannya sama latar belakang pendidikan aku.
Tapi cocok sama latar belakang masalah aku.
Pengangguran.
Miskin dan lemah iman.
Jalan.
Kamu sendiri gimana?
kamu sendiri gimana
aku ketemu bos saip pas baru aku kehilang pekerjaan
aku ketemu bos saip pas baru aku kehilang pekerjaan

Aku pengen cepet cepet kerja lagi.
Gak mau.
Lama-lama nganggur.
Kerja apa aja yang aku bisa.
Aku kena bujukan bos saeb.
Kamu suka sama pekerjaan ini?
Kenapa nggak keluar?
Saya berangkat dulu.
Aku pengennya bukan cuma aku yang keluar.
Kerjaan kita berbahaya.
Biar baru kamu, Ami, Sinta, semua teman aku.
Aku gak mau nanti kita celaka.
Gak selamanya nasib kita bagus, berhasil ketika operasi.
Udah waktunya apel siaga.
Aku
dan kenapa mobil pengurus

kau folder tidak mau
Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Usep, Uhen mas saya.
Denny masih belum datang.
Belum. Otang juga.
Iya, kan gak ada Denny sama Otang.
Kita ke jalur angkot.
Sebelum kalian bertugas.
Saya akan menyampaikan pengumuman.
Laporan tentang pembagian tugas masing-masing.
Karena saya bertanggung jawab.
Di dua tempat.
Di pasar dan di jalan.
Dengan persetujuan Bang Edi.
Saya mengangkat Yayat.
Sebagai wakil saya.
Serius, Gus? Eh, serius, Komandan?
Iya, jabatan kamu sekarang.
Terjadi dalam sejarah percopetan di kota ini yang juga merupakan bagian dari sejarah.
Mereka datang ketika kita sudah selesai narik iuran.
Atau mereka pergi pada waktu kita akan datang.
Untuk menarik iuran.
Kita jangan kalah cerdik.
Pedagang yang suka akal-akalan.
Jangan sampai lolos lagi.
Ini tugas kamu sebagai wakil komandan.
Tapi pelaksanaannya nol besar.
Satu minimal dapat 3 dompet per hari.
Tak perlu banyak cakap lagi.
Sekarang kita bergerak dengan hati yang gembira dan bersemangat.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Siap, laksanakan.
Buka pintu atuh.
Perhitungan biaya ngebangun masjid udah beres.
Waktu mau ngantar makaroni ke rumah mertua.
Gak tahu jatuh di angkot, gak tahu kecopetan.
Sekarang kalian operasi tanpa saya.
Saya berdua aja sama Lolita.
Terserah pembagian tugasnya gimana.
Siapa yang tugasnya bagian mengamati situasi?
Siapa yang tugasnya melakukan eksekusi?
Katanya mau dikirim lewat email.
Kenapa kamu kelihatan bingung?
Mau dikirim ke email siapa?
Maaf, Akang punya.
Saya dari dulu yang gitu gituan makan gak ngerti.
Terus telepon cuy, HP-nya mati juga.
Saya nelfon yang lain, HP-nya mati semua.
Sama seperti kamu.
Masa semuanya kecopetan?
Kamu mau ke terminal? Mau nanya sama mereka?
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Bubun sama Ohen mana?
Kamu punya email?
Ya punya tuh.
Pemborong mau ngasih perhitungan biaya pembangunan masjid ke Kang Mus.
Katanya mau dikirim lewat email.
Kang Mus juga sama, nggak punya.
Bisa dikirim lewat email kamu.
Biar nanti saya kasih ke orangnya.
Nanti aku message.
Terus nanti kalau sudah dikirim ke email kamu.
Tolong sekalian di print.
Bisa nggak kalau nelfon itu, biarpun yang diomongin udah selesai nggak langsung ditutup?
Minimal ada satu kalimat penutup.
Terus tunggu aku jawab dulu.
Setelah itu baru kamu tutup teleponnya.
Bukan cuma bilang oke.
Terus langsung kamu tutup.
Kita nggak tahu Tony ke mana.
Yang lain ke mana?
Semua nggak muncul.
Nggak bisa dihubungi.
Mungkin mereka sudah dihabisin sama Bubun.
Ini keuntungan buat kita.
Cari orang buat di jalur angkot sama di jalur bis.
Suruh si Asep.
Yang di jalur bis.
Lihat mereka yang dulu ngejar-ngejar.
saya pikir lagi ada apa apa like nya dua disini
bidik la lu
Otang Denny sama yang.
Yang lain gimana?
Mereka balik lagi? Itu.
Bukan urusan kamu.
Tinggal nunggu kabar dari Serena.
Kalau nanti udah masuk ke email dia.
Terus di print.
Si Cecep kok lama?
Maaf Kang, saya ada telepon.
Kamu udah sampai mana?
Kok masih di kantor?
Ini saya udah sama Kang Murad.
Kalau udah selesai, cepat balik lagi ke kantor.
Kang Mus barusan nanyain kamu.
Saya ditanyain Kang Mus, harus cepat balik lagi ke kantor.
Kang Murad mau maju sendiri?
sayang mona sudah menyembunyi
aku mau dia
ini nya segala

Yang menang bagian mengamati situasi.
Yang kalah bagian eksekusi.
Kamu bagian eksekusi.
Di jalan mau ke rumah Serena.
Masih ke rumah Serena aja?
Mau ngambil perhitungan biaya pembangunan masjid.
Dikirim ke email Serena.
Sekalian di print.
Lagi OTW ke sini.
Mau ambil print out perhitungan biaya pembangunan masjid.
Buat Kang Mus.
Dikirimnya ke Teteh.
Dikirim alamat email aku.
Banyak kok orang yang gak punya email.
Iya tahu, tapi Kang Ujang sama Kang Mus kan pengusaha.
Sebentar, ada tamu.
Mau ambil print out perhitungan biaya pembangunan masjid aja atau mau masuk dulu?
Mau ambil print out perhitungan biaya pembangunan masjid aja atau mau masuk dulu?
Mau aku buatin teh atau kopi?
Cuman gitu-gitu aja.
Ya, intinya dia cuma memperkenalkan diri pada kita semua.
Bahwa dia akan mencalonkan diri sebagai wakil rakyat.
Dan meminta kita memberikan dukungan.
Semua masuk sebagai anggota tim sukses.
Yang lucu, begitu pulang semua hadirin dikasih amplop.
Aku nggak ada amplop yang besar.
Aduh, jadi ngerepotin.
Buat udah boleh numpang alamat.
Email sama sekalian ngeprint. Iya, sama-sama. Saya pamit. Ditunggu Kang Mus. Beneran.
Baru perkenalan aja udah ada uangnya.
Gimana kalau ikut masuk jadi tim sukses?
Saya nggak percaya dia.
Harusnya sekarang mereka sudah sampai di sana.
Saya tunggu kabar selanjutnya.
Tamunya masih ada?
Kang Ujang udah pulang?
Gak tahu, Bos.
Kemarin salah seorang anak buah saya sudah ke sana.
Dia ngasih info.
Ada dua orang anak buah Darman.
Sekarang mereka nggak ada.
Calo yang biasa ada di jalur juga sekarang nggak ada sama sekali.
saya ke kangus dulu
Kamu keluar dulu.
Ada orang kita yang kecelakaan.
Tadi malam di rumahnya ada yang nyetrika.
Listrik di rumahnya nggak kuat.
Pas listriknya ngejepret.
Dia kebetulan lagi makan.
Dia berdiri mau ngambil HP.
Mau dinyalain senternya.
Tapi tangannya malah nyenggol gelas.
Gelasnya jatuh ke lantai.
Pak Uji melangkah.
Beling pecahan gelas nancep.
Telapak kakinya sobek.
Lebarnya sekitar 3 cm.
Dalamnya 2 cm.
Tapi tetap aja gara-gara kena beling itu.
Dia jadi nggak bisa jalan.
Mungkin sekitar 2 minggu atau lebih.
Berarti dia sudah nggak berguna.
Ada laporan lain?
Kang Murad tadi tetap ke pasar.
Mau apa dia?
Bilang sama semua teman kamu.
Kalau ada yang berani balik ke sini.
Saya jamin gak bakal selamat.
Si Hakim diem aja.
Si Hakim dicekek dari belakang.
Semua ada berapa orang yang kamu tugaskan di pasar?
Yang lain diem aja.
Benar-benar tidak berguna.
Sekarang Kang Muradnya ke mana?
Tadi bilangnya mau ke rumah Taslim.
Biar kalau dipegang masih agak sakit.
Tapi memar sama benjolnya udah gak kelihatan.
Kamu mau balik lagi pegang pasar?
Nanti kamu jadi anak buah saya.
Kamu udah jadi bos?
Ah, biasa aja.
Tadi Mamang ke pasar.
Ada orang-orang yang merampas wilayah kamu.
Tapi cuma satu orang yang berhasil Mamang tangkap.
Om, belum bayar.
Sekarang nggak ada Pipit.
Mamang perlu orang yang berdiri melindungi Mamang.
Biar nggak disikat dari belakang.
Sekarang ada saya.
Atau nasib kamu akan sama seperti Reno.
Saya udah tahu tempat mereka.
Biar cepat beres.
Kita sekarang ke sana.
Kan deket banget dari sini.
Kenapa nggak pulang dulu aja?
Biar emak kamu gak nyari.
Bos Bubun marahnya udah maksimal.
Saya nggak berani ambil resiko.
Begitu dia ke sini.
Saya nggak ada.
Kamu gak ingat?
Pintu nggak saya tutup.
Tapi kalau kalian berani keluar.
Saya sendirian dibantai empat orang.
Anggap aja ini tanda terima kasih saya buat kalian.
Yang pernah jadi anak buah saya.
Kalian bebas dan aman.
Kalian enggak berpihak pada Kang Darman.
Masa kita dibebasin gitu aja?
Ini benar kita bebas?
Tapi menurut saya ini cuma strategi aja.
Kalau memang benar kita bebas.
Saya sekarang mau pulang.
Saya ikut ke rumah kamu.
Kamu mau ikut kerja?
Jadi calo bis atau angkot.
Jadi anak buah saya.
Takut nggak cocok.
Ya udah kalau mau.
Sekarang aja datang ke terminal.
Kenapa kamu masuk jalan buntu?
Saya nggak tahu kalau ini jalan buntu.
Kita waktu itu dikeroyok empat orang.
Jadinya dirawat di ahli patah tulang.
Kita mau dikeroyok 8 orang.
Kamu dari mana?
Kenapa nggak nelpon?
Gak ada sinyal.
Anak buah Darman sudah kami sikat.
Bagus. Sekarang cari Darman.
Kalau angkanya ada 10.
Itu miliar atau bukan?
Kamu pernah lihat 1 miliar?
Kalau satu aja.
Anggaran biaya pembangunan masjidnya.
Miliar lebih.
Kamu lama pisan.
Yang lain antri.
Keduluan yang punya rumah.
Kalau dikumpul-kumpul dari hasil jualan kicimpring.
Dipotong biaya produksi.
Upah yang kerja.
Termasuk bagian kita.
Dikurangi ongkos ini itu, biaya ini itu.
Berapa lama kita punya uang 2 M koma sekian?
Minta sumbangan dari masyarakat.
Justru itu yang jadi masalah.
Rata-rata ekonominya menengah ke bawah.
masih ada yang berpikir
Saya mau nerusin mikirnya di rumah.
Kamu mau ke mana?
Ke mana-mana.
Kang Mus mau ke mana?
Terusin mikir di rumah.
Ada musuh. Maju.
apa luar biasa

jangan lupa checks on my bawah untuk ber chapsel kira kira channel selanjutnya develop